Kondisi gerbang tol Kalikangkung Semarang ini, di mana semuanya dibuka hanya pada satu arah, ya, ini dari arah Jakarta ke Semarang.
Sampai saat ini belum ada keterangan atau keputusan resmi kapan akan diberlakukan.
One way dari arah Cipali menuju ke Kalikangkung Semarang.
Meskipun rencana jadwal awalnya adalah pukul 2 siang.